Dalam keterangan resminya di kantor Kemenko Polhukam Senin siang,
Menko Polhukam Mahfud MD menyesalkan terjadinya pengumpulan massa yang masif.
Bersamaan dengan meningkatnya jumlah penyebaran COVID-19 dalam sepekan terakhir.
Menyesalkan terjadinya pelanggaran protokol kesehatan.
Pada pelaksanaan pesta pernikahan.
Dan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW di Petamburan, Jakarta Pusat.
Di mana pemerintah sebenarnya telah memperingatkan gubernur provinsi.
Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta untuk meminta penyelenggara.
Agar mematuhi protokol kesehatan.
Mahfud menegaskan bahwa penegakan protokol kesehatan.
Di daerah merupakan tanggung jawab pemerintah daerah setempat.
Selain itu, Mahfud MD juga meminta kepada seluruh penegak hukum.
Agar tidak ragu menindak pelanggar protokol kesehatan.
Untuk mengendalikan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Sebelumnya pada Minggu 15 November,
Satpol PP DKI Jakarta melayangkan sanksi 50 juta rupiah.
Kepada Rizik Sihab dan Front Pembela Islam.
Sanksi diberikan lantaran keduanya dinilai melakukan pelanggaran protokol kesehatan.
Saat mengadakan acara perayaan Maulid Nabi Muhammad.
Dan resepsi pernikahan putri Rizik Sihab, Najwa Shihab.
Sanksi denda itu pun telah dibayarkan oleh Rizik secara tunai.
Kepada Pemprov DKI pada Minggu sore.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menyatakan.
Bahwa pihaknya telah melayangkan surat peringatan sebelum acara diadakan.
Menurut Riza, pelanggaran terjadi karena tingginya antusiasme.
Anggota FPI dan simpatisan Rizik Sihab yang tidak terbendung.
Kami berikan sanksi yang memang terberat.
Dan apa yang terjadi, alhamdulillah.
Habib Rizieq, keluarga dan FPI tidak membantah.
Tidak membela diri, menerima, sportif, berjiwa besar.
Kemudian langsung membayar di tempat secara tunai.
Ini contoh yang baik.
Riza berharap Rizik serta pimpinan ormas dan pemuka agama lainnya.
Selalu menyerukan 3M dan beralih mengadakan acara secara daring saja.
Penanganan COVID-19 Letjen TNI Doni Monardo melalui konferensi pers.
Yang disiarkan akun YouTube BNPB pada Minggu sore menyatakan.
Bahwa jika Rizik kembali mengadakan kegiatan yang dapat memicu kerumunan warga,
Ia dapat dikenakan denda dua kali lipat.
Denda ini adalah denda tertinggi.
Dan apabila di kemudian hari masih terulang kembali.
Denda tersebut akan dilipat gandakan menjadi 100 juta rupiah.
Doni juga memuji langkah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan jajarannya yang telah memberikan sanksi denda administratif kepada Rizik Sihab.
Dalam pernyataannya, Doni Monardo juga menyebutkan bahwa mereka yang menyelenggarakan kegiatan
Yang menimbulkan kerumunan sehingga terjadi penularan.
Tidak hanya mendapatkan sanksi di dunia oleh pemerintah.
Tapi juga kelak mendapatkan permintaan pertanggungjawaban dari Tuhan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.